Pernyataan Ketua KPK Agus Rahardjo yang menyatakan tidak ditemukan tindak pidana dalam pembelian lahan Sumber Waras.
Disambut baik Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama atau Ahok.
Ahok mengaku sejak awal ia yakin yang dilakukan pemerintah Provinsi DKI Jakarta dalam pembelian lahan itu sudah tepat.
Tidak ada unsur yang dapat merugikan negara seperti hasil audit yang dikeluarkan BPK.
Sementara itu meski KPK sudah menyatakan tidak terjadi pelanggaran hukum oleh Pemprov DKI.
Ahok tidak dapat mengajukan gugatan terhadap BPK.
Sebelumnya, Gubernur DKI Jakarta ini sudah melaporkan BPK ke Majelis Etik BPK terkait hasil audit itu.
Namun hingga kini laporan itu belum diproses.
Semua langkah sesuai undang-undang. Saya udah kirim ke Mahkamah Etik, semua udah sampaikan bahwa ini auditnya nggak benar, semua udah jelas. Saya tulis semua lengkap. Nah tanggapin terus dia balasnya bilang udah balas ya. Sementara itu rencana pembangunan di lahan Rumah Sakit Sumber Waras kini menghadapi kendala lain.
Yaitu masa jabatan Gubernur DKI.
Jakarta yang tinggal satu tahun.
Berdasarkan Peraturan Menteri Dalam Negeri Nomor 21 Tahun 2011 tentang Pedoman Pengelolaan Keuangan Daerah.
Pemda tidak boleh membuat penganggaran untuk proyek tahun jamak yang penyelesaiannya melebihi masa jabatan kepala daerah.
Padahal pembangunan rumah sakit membutuhkan waktu 2 tahun.
Kini nasib biaya pembangunan rumah sakit khusus kanker ini juga bergantung pada dana kontribusi koefisien lahan bangunan atau KLB.